Menghindari lubang di Jalan Transyogi kilometer 6,5.
Kecamatan Cilengsi, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Dua orang pengendara motor jatuh terpental Selasa siang.
Dalam rekaman CCTV, satu dari dua orang pengendara motor tersebut meninggal dunia.
Akibat terlindas truk pengangkut batu.
Peristiwa berawal saat korban melaju kencang dan hendak menyalip truk dari sebelah kiri.
Naas korban yang diduga ingin menghindari lubang.
Mengerem mendadak hingga motornya hilang kendali dan terjatuh.
Saat ini barang bukti motor dan truk sudah diamankan petugas unit Gakum Satlantas Polres Bogor.
Unit Cileungsi untuk kepentingan penyelidikan lebih lanjut.
Kecelakaan beruntun antara truk tangki berisi bahan bakar minyak milik Pertamina.
Dan 6 unit kendaraan lainnya terjadi di Jalan Raya Pandeglang Labuan.
Kilometer 1 Gardu Tanjak, Pandeglang, Banten, Selasa sore.
Kecelakaan diduga akibat mobil truk Pertamina mengalami remblong.
Dua pengendara motor mengalami luka parah.
Masing-masing menderita patah tulang.
Di bagian pangkal paha.
Seluruh kendaraan yang terlibat kecelakaan telah dibawa ke Mako.
Polres Pandeglang untuk dilakukan proses selanjutnya.
Termasuk memeriksa sang sopir truk BBM Pertamina.
Tim Liputan CNN Indonesia.